Kita ke informasi selanjutnya, kehadiran Ratna Sarumpaet dan Rocky Gerung ke Palembang, Sumatera Selatan.
Mendapat penolakan dari sejumlah organisasi masyarakat.
Mereka sempat diberi waktu selama 3 jam berada di Palembang.
Kemudian pulang ke Jakarta sebelum menjadi narasumber diskusi Gerakan Selamatkan Indonesia.
Kedatangan Ratna Sarumpait dan Rocky Gerung di Bandara Sultan Mahmud Badarudin II Palembang.
Disambut sejumlah aktivis pada Sabtu siang.
Begitu keluar dari terminal kedatangan, Ratna Sarumpaet dan Rocky Gerung dikawal ketat aparat kepolisian ke dalam mobil.
Dan diantar ke hotel tujuan mereka menghadiri diskusi publik.
Sementara itu, puluhan orang dari Ormas Pemuda Pancasila.
Menggelar aksi penolakan kedatangan Ratna Sarumpaet dan Rocky Gerung.
Alasan penolakan mereka lakukan karena menilai kehadiran Ratna dan Rocky dapat menimbulkan konflik dari segi keamanan.
Terlebih Kota Palembang, Sumatera Selatan saat ini sedang menggelar event Asian Games.
Bentuk kegiatan ini adalah
Salah satu menolak kedatangan Ibu Ratna Sarumpaet dan Rocky Gerung.
Berkaitan dengan adanya kegiatan seminar yang diadakan di Kota Palembang.
Kenapa kami menolak?
Karena kegiatan seminar tersebut bisa mengarah pada perpecahan.
Kemudian pro kontra, kemudian stabilitas keamanan yang ada di Kota Palembang, Sumatera Selatan.
Dalam melaksanakan Asian Games.
Aksi penolakan kehadiran Ratna Sarumpaet.
Dan Rocky Gerung mendapat pengawalan ketat dari aparat kepolisian dibantu TNI.
Agar tidak terjadi kericuhan.
Massa menilai potensi perpecahan bisa timbul karena gerakan yang dilakukan Ratna dan Rocky.
Akan mencoreng Sumatera Selatan yang dikenal zero conflict.
Saya frustrasi loh kalau buat aku diskusi dilarang itu pantang.
Pantang, nggak boleh itu dilarang.
Masa berdiskusi dilarang?
Kemarin misalnya, walaupun yang nggak ada, sekarang ini lagi.
Benar nih pemerintahan sama urusan demokrasi.
Saya nggak tahu siapa yang harus ini.
Mungkin presiden kita kan sekarang dia jadi calon presiden juga.
Barangkali dia harus cepat-cepat tidak menjadi.
Kasihlah itu jabatan ke Kalla supaya Kalla yang mimpin.
Ini harus diperbaiki, nggak bisa begini.
Ini ada jadi double standard semua.
Karena ada kebutuhan pribadi.
Pihak penguasa di sini.
Dikasih cuma 3 jam, saya udah beli tiket ya.
Ke Palembang, Palembang Lubuk Linggau, Lubuk Linggau Jakarta.
Sekarang saya harus pulang ke Jakarta.
Saya kriminal maksudnya.
Pak Tito tuh harus tahu, dia kepala polisi, dia pernah ngerti demokrasi nggak?
Saya tahu kok ini aturan semua datang dari Jakarta.
Jadi tanya tuh Tito, dia ngerti demokrasi nggak?
Berhenti jadi Kapolri kalau nggak ngerti demokrasi.
Acara diskusi Gerakan Selamatkan Indonesia.
Awalnya akan digelar di Hotel De Zuri Sabtu siang.
Namun pihak hotel membatalkan acara tersebut karena tidak ingin kasus penolakan Ratna Sarumpaet oleh massa menimpa hotel mereka.
Dodo Purwanto, Palembang.